Jadi keselamatan Keke jauh lebih utama daripada saya kena teguran.
Kebetulan golongan darah saya sama golongan darah kakak sama.
Saya 17 tahun.
Darah saya benar-benar bersih, dok.
Saya nggak pernah ngerokok.
Ayah tahu nggak kenapa aku semangat banget kalau kayak
Itu karena aku ngerasa keluarga kita kumpul lagi ya.
Lengkap kayak keluarga yang dulu.
Saya mohon maaf sebelumnya kalau.
Berita ini buat kamu kecewa.
Ayah baru aja dapat telepon dari ibu kamu.
Karena ibu ada tugas keluar kota.
Alhamdulillah ya sayang.
Kayak kamu yang.
Kelima ini berjalan.
Lancar.
Kamu juga cerah ke.
Seperti gemoy-gemoy sebelumnya.
Ya. Ini mungkin pertahanan.
Kalau kamu harus sembuh. Amin. Amin. Amin. Sorry, Kak. Dokter. Silakan, silakan, dok. Gimana, Kak, keadaan? Segaran, dokter. Alhamdulillah. Saya juga nggak semual biasanya. Alhamdulillah. Iya, dok.
Tanya Keke sekarang.
Juga nggak sebanyak.
Ayah, Kak Dika, Kak Kiki.
Aku ngantuk banget, aku mau tidur.
Udah, sekarang Keke istirahat ya.
Yuk. Tidur deh.
Dok, kok HB-nya Keke rendah sekali, dok?
Iya, Pak, sangat jauh di bawah normal.
Mungkin itu sebabnya Keke akhir-akhir ini sering mengantuk.
Kok bisa terjadi, Dok?
Sepertinya Keke terkena anemia.
Kok bisa, Dok?
Pasien kanker memang ada kesempatan untuk terkena anemia.
Mungkin dari kankernya itu sendiri.
Ataupun dari pengobatan yang dia jalani.
Makanya untuk Keke kita butuh transfusi darah 4 kantong.
Ya sudah kalau begitu langsung dilaksanakan saja, dok.
Itu dia masalahnya, Pak.
Saya baru dapat info dari rumah sakit dan PMI.
Bahwa golongan darah Keke stoknya habis.
Apakah bapak atau keluarga ada yang bisa menjadi pendonor hati, Pak?
Golongan darah yang sama dengan Keke kan?
Kalau gitu gini aja, Pak Jody.
Pak Jody cari teman atau kerabat Pak Jody yang mempunyai golongan darah seperti

kege butuh transversi darah
kege butuh transversi darah
jadi begitulah kak
kake butuh transversi darah
Keke hari ini.
Kakak benar-benar butuh donor darah.
Kira-kira siapa yang mau mendonorkan darahnya untuk Keke?
Anak-anak, apa usia kalian sudah 17 tahun?
Karena untuk jadi pendonor darah, minimal usia kalian harus sudah genap 17 tahun.
Itu juga kalian harus punya surat keterangan dari orang tua.
Dan juga dokter.
Dan kesehatan kalian juga harus memenuhi syarat untuk jadi pendonor.
Maaf, Bu, saya telat.
Golongan darah saya sama kakek sama.
Dan secara umur saya sudah pantas.
Saya 17 tahun.
Dan masalah kesehatan.
Saya sehat.
Dan pastinya saya akan membawa surat izin dari orang tua saya juga, Bu.
Ini KTP saya.
Suster, ini kalau belum ada juga pendonor darah untuk Keke, saya rela kok.
Saya donorkan darah saya untuk Keke.
Kebetulan golongan darah saya sama dengan Keke.
Tapi dokter, apa itu tidak menyalahi etika hubungan antara dokter dengan pasien?
Maaf, maaf dokter, saya hanya khawatir kalau Dokter Orlando kena teguran.
Yang saya khawatirkan adalah kondisi Keke.
Jadi keselamatan Keke jauh lebih utama daripada saya kena teguran.
Kebetulan golongan darah saya sama golongan darah kakak sama.
Saya 17 tahun.
Darah saya benar-benar bersih, dok.
Saya nggak pernah ngerokok.
Dan yang paling penting, saya nggak pernah nyentuh narkoba.
Suster, tolong ambil darah saya secepat mungkin. Ayo.
Oke.
Terima kasih.
Kalau gitu suster, tolong transfusi darah mereka.
Wajahnya Keke makin pucat.
Badannya juga semakin dingin.
Darah dari teman-teman Keke sudah diambil.
Tapi sekarang kurang satu kantong darah lagi.
Dokter, apa dokter yakin akan mendonor?
Sudah cepat, Pak. Tolong ambil saja, Pak.
Yang jelas, kalau ada masalah nanti akan saya hadapi.
Maaf Pak Jody.
Saya mau menginformasikan.
Sepertinya donor darah untuk Keke sudah cukup.
Karena Dokter Orlando memutuskan untuk mendonorkan juga.
terima kasih banyak dok
terima kasih banyak dok
Banyak, dok.
Karena dokter telah mendonorkan darah untuk Keke.
Iya, dokter. Terima kasih banyak.
Saya tidak tahu harus berbuat apa lagi untuk membalas semua kebaikan dokter.
Saya sama sekali nggak berharap apa apa kok.
Melihat Keke kembali normal.
Ya, saya berharap.
Moga moga setelah transfusi ini.
Keke lebih baik lagi.
Terima kasih, Dok.
terima kasih dok
terima kasih dok
terima kasih dok
Teman-teman, makasih ya.
Aku betul-betul berhutang nyawa sama kalian semua.
Terutama sama Alan dan temennya Kak Dika yang udah mau donor.